Halo? Sebelah kiri? Sebelah kanan? Sudah lapar? Kalau naruh telur.
Ayam kalkun atau yang dikenal dengan sebutan turkey ini.
Hampir selalu hadir dalam perayaan Thanksgiving dan Hari Raya Natal di benua Eropa dan Amerika.
Seiring perkembangannya, sajian ini juga telah merambah hingga ke tanah air.
Mulai dari olahan dengan bumbu panggang hingga dimasak dengan bumbu tradisional seperti bumbu lodo. Dan akhirnya kalkun ini sudah
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Ini adalah kalkun. Kita akan makan kalkunnya.
Dengan bumbu. Kingkung.
Wah, empuk, lembut, bumbunya pun nyerap.
Bikinnya kayak apa? Serunya kayak apa? Kita lihat yang satu ini.
Dan saya sudah ada di kendaraan mobil bak terbuka.
Karena kita akan cari makan dulu untuk kalkunnya.
Rencana hari ini nyari enceng gondok ya, Pak?
Jadi nggak cuma ada protein atau makanan yang memang sudah dibuat untuk kalkun.
Tapi juga kita akan cari hijauannya.
Jalanan.
Ada beberapa titik favorit para peternak kalkun untuk mendapatkan eceng gondok.
Selain di waduk ataupun kolam milik warga, eceng gondok mudah ditemukan di aliran anak sungai Brantas.
Yang tersebar di beberapa titik di Kabupaten Blitar.
Di titik ini kami nggak bisa turun ke tengah-tengah karena informasi dari bapaknya.
Yang biasa juga nyari enceng gondok di titik ini. Ini dalam banget.
Sampai 3 meter Pak ya tadi?
3 meteran dan bawahnya informasinya lumpur, jadi beresiko. Paling aman ya pakai si jangkar yang dibuat seperti ini.
Eceng gondok, salah satu yang favorit.
Eceng gondok sendiri sering dianggap sebagai gulma yang dapat merusak lingkungan air.
Wih, nyangkut rek.
Dan banyaknya eceng gondok yang ditemukan di wilayah perairan dimanfaatkan oleh para peternakan kalkun.
Sebagai pakan tambahan yang didapat secara gratis.
Meski dianggap gulma bagi para peternak unggas,
Eceng gondok adalah solusi mudah dan praktis untuk campuran pakan yang memiliki kalsium dan protein yang tinggi.
Hal ini baik untuk pertumbuhan kalkun.
Eceng gondok tidak diberikan dalam bentuk utuh, melainkan dipotong kecil-kecil terlebih dahulu.
Setelah dipotong, campurkan kalkun dengan konsentrat atau pakan yang memiliki kandungan serat kasar rendah.
Kalau untuk penyakitnya apakah bisa juga?
Biasanya kelumpuhan, kalau kurang kalsium nanti yang betina ini rawan kelumpuhan, terjadi kelumpuhan.
Yang betina.
Iya, karena dia kan butuh kalsium lebih untuk produksi telur sama kualitas kerabang telurnya. Cangkangnya. Iya, betul. Perubahan.
Kalkun-kalkun ini tuh makannya sehari dua kali, makannya pagi dan juga siang hari.
Ayo makan yang banyak. Dan makanan favorit dia ya hijauan yang seperti ini.
Tuh, lahap banget.
Kandungan konsentratnya pun tidak bisa sembarang.
Harus yang memiliki kandungan bungkil kelapa, bungkil kacang tanah.
Bila kalkun kekurangan kandungan-kandungan ini, bobot ternak bisa turun.
Daya tahan terhadap kuman dan virus menurun hingga terjadi kematian pada embrio kalkun.
Kalkun itu tipikal hewan yang mudah sekali untuk bersuara dan suaranya sangat kencang. Kita tes ya.
Halo? Sebelah kiri? Sebelah kanan? Sudah lapar?
Luar biasa, saya bisa mengatur para kalkun.
Menyambung ketawa saya, sefrekuensi kita.
Ya.
Kalkun akan berkokok dengan suara yang unik untuk menarik perhatian pasangan.
Namun hanya kalkun jantan saja yang mengeluarkan suara ini.
Kalkun betina cenderung lebih pasif.
Kalkun fisiknya besar dengan rentang sayap mencapai 2 meter.
Dan seekor kalkun bisa mencapai bobot hingga belasan kilogram.
Di tempat ini kalkun dibagi menjadi dua.
Pertama, kandang pedaging yang diisi oleh kalkun jantan dan kalkun betina yang tidak lagi bertelur.
Yang kedua, kandang petelur yang diisi oleh kalkun betina yang masih produktif.
Kalau lagi ada berkumpul di pojok-pojok.
Nah, itu biasanya lagi mengerami telurnya.
Dan kita harus amat sangat pelan-pelan.
Jangan yang digubah-gubah.
Oh, pergi kamu, jangan.
Ujung-ujungnya bisa berakhir pada kematian.
Jadi harus pelan-pelan.
Perbandingan jumlah kalkun di kandang perkawinan.
Yaitu setiap 5 ekor betina akan diisi satu ekor kalkun jantan.
Dan kalkun masuk kategori siap kawin ketika berumur 5 bulan ke atas.
Selain bisa stres ketika telurnya diambil paksa.
Kalkun bisa saja menyerang manusia bila merasa terancam.
Kalau naruh telurnya, bagian yang ada rongga udaranya nih di atas.
Nah, yang bagian lancipnya di bawah.
Kalau tidak nanti rongga udangnya pecah, tidak bisa menetas.
Gitu bergeser.
Kalkun dewasa biasanya akan bertelur selama 15 hari berturut-turut.
Dan akan mengerami telurnya selama 28 hari atau hingga telur menetas.
Namun karena kebutuhan produksi kalkun yang meningkat.
Kalkun tidak lagi mengerami telur dan diganti mesin khusus.
Kalau kita ambil tiap hari, dia akan bertelurnya kadang bisa 2 hari sekali.
Bisa satu hari sekali, kadang malah 3 hari sekali baru dia bertelur satu.
Jadi memang udah karakternya.
Kalau dia berusaha untuk bisa bertelur tiap hari sebenarnya, Mas.
Kalkun betina rata-rata akan berhenti bertelur ketika memasuki usia 2 tahun.
Dan seperti ini nih bentuk anak kalkun yang baru menetas.
Sekilas seperti anak ayam yang biasa kita konsumsi ya, ukurannya kecil.
Berat telur kalkun rata-rata 75 gram. Ini masih belum terima.
Dan ketika sudah menetas, menyusut menjadi 45 gram.
Ciri-ciri yang sehat ya ini, aktif, bergerak, dan suaranya merdu.
Ntar dulu, ntar kamu terbang. Ah, ntar dulu, ntar dulu. Tuh.
Turun. Jangan nyaman kamu.
Pemberian pakan sudah, pengambilan telur sudah, penetasan hingga pembesaran sudah.
Sekarang waktunya diinspeksi kandang kalkun.
Proses ini untuk mencegah terjadinya penyakit secara masif pada ternak kalkun.
Seperti cacar, tungau, kolera, sampai kutu.
Disinfektan biasanya dilakukan setiap 2 atau 3 hari sekali.
Tidak lupa kalkun akan diberikan vaksin secara berkala.
Peternak kalkun harus secara berkala memperhatikan kesehatan satu persatu kalkun yang dipelihara.
Di tempat ini ada sekitar 3.000 kalkun.
Mulai dari ukuran day old turkey atau yang baru menetas hingga ukuran siap potong.
Kami harus mengecek berkala untuk menghindari kematian massal pada unggas kalkun yang bisa terjadi begitu cepat.
Salah satunya diakibatkan penanganan penyakit yang lambat.
Ntar dulu, aduh, ntar dulu dicek dulu.
Kamu tuh sehat apa enggak? Ntar dulu, ntar dulu.
Berdirinya juga tegak. Coba kita tes ya.
Penyakit lazim yang menyerang kalkun adalah lendir di bagian hidung yang membuat pembengkakan di area pipi kalkun.
Penyakit pilek atau snot tergolong penyakit yang mudah menyebar.
Sehingga jika ada unggas yang sakit harus segera dikarantina.
Meski tidak sepopuler ayam petelur dan pedaging yang biasa ditemui di pasaran.
Di Indonesia, terutama pada hari-hari tertentu.
Permintaan ayam kalkun meningkat.
Kalkun akan dikirim dalam bentuk karkas atau bagian tubuh ayam kalkun.
Yang telah dilakukan penyembelihan secara halal.
Ini tidak berbulu serta tanpa jeroan.
Sini silakan, Bu.
Tipsnya kalau mau membekukan si karkas kalkun itu harus diplastikin.
Maaf, Bu. Ini harus diplastikin seperti ini.
Supaya dagingnya itu dia nggak jadi kering ya Bu ya.
Karena dibekukannya di suhu minus 28 derajat Celcius.
Kalau mau karkas segar dan langsung dimasak.
Dan teknik masaknya kalkun itu.
Slow cook karena dia itu
Tipikal unggas yang besar, jadi butuh waktu masak yang lebih lama.
Untuk dapetin juicy sampai ke dalam-dalamnya.
Kulit ayam kalkun cenderung lebih tipis dibanding kulit ayam pedaging.
Karena tidak memiliki kandungan lemak di bagian bawah kulit.
Dan buat saya, renyahnya kulit kalkun yang berpadu dengan gurihnya kuah bumbu lodo.
Begitu lumer di mulut.
Jadi kalkun lokal yang kalau orang bilang ayam kampung begitu.
Ini kampungnya kalkun gitu ya.
Ini yang pembedanya di situ.
Jadi sehingga secara rasa itu beda memang.
Lebih gurih, ada lebih muncul kekhasan gitu.
Tapi kalau yang pedaging ya hampir sama begitu.
Kalau mau belajar menjadi peternak kalkun.
Ingat, harus disiplin ya, terutama dalam pemberian pakan.
Jangan sampai unggas kekurangan protein atau kalsium.
Yang bisa mempengaruhi kesehatan kalkun.
Tapi kalau mau jadi penikmat kalkun.
Sebaiknya konsumsi bersama keluarga atau kerabat ya.
Karena porsinya besar.
Kita akan makan kalkunnya.
Rian Fernando, Dewi Agung Yuldiarto, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.